Apa yang dia bisa lakuin, Mama juga pasti bisa. Mama kan
Kalau kakinya semakin berbulu,
Dia seksi banget di Rusia.
Enggak apa-apa kalau gitu, nggak masalah.
Wah, ini dia nih.
Pose yang bikin dia jadi.
Lagi hits banget virusnya.
Tante juga bisa.
Gini kan?
Mau coba.
Kue nggak?
Gue. Ah, nih.
Gue.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Udah.
Deh, mah.
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
Ketahuan.
Aku yang lebih.
oh ini dia
oh ini dia
Model.
Mama.
Lebih pandai.
Kita.
Lihat siapa.
Yang bisa.
Seperti.
oh ini dia
Ski.
Atau.
Kamu.
oh ini dia
ya nies eh
Kita lihat apa sih menu dietnya supermodel itu.
Banyak amat makannya.
Biarin aja, kenapa sih?
Paling-paling juga lagi ngetren di Rusia.
Ja, ja, ja, ja.
Jangan.
Kok Kak Miranda sama Tante jorok pakai mobil segala lagi?
Heh, anak kecil.
Jangan sok tahu ya.
Kamu nggak tahu kan kalau ini adalah gaya andalan foto model di Rusia. Ya.
tapi itu kan
Lihat aja cara jalannya.
Pestanya seru banget ya, Bang.
Pokoknya kamu hari ini bakal seneng ya.